Akan terbang dari Bali menuju Cengkareng pada Minggu malam.
Setelah melalui perbaikan, pesawat tersebut berangkat dan bermalam di Bandara Soekarno-Hatta.
Sebelum Senin pagi berangkat menuju Pangkal Pinang.
CEO Lion Air belum dapat mengatakan dengan pasti kendala apa yang dialami pesawat JT610.
Saat akan berangkat menuju Cengkareng Minggu malam.
Teknisi dan seluruh awak pesawat sudah merilis bahwa pesawat siap diberangkatkan.
Setelah dilakukan pemeriksaan dari kendala yang dialami mereka. Pesawat ini dari Denpasar sebelumnya memang waktu sebelumnya mengalami gangguan.
Dan sudah diperbaiki di Denpasar, tetapi ketika dia terbang lagi ke Jakarta, ada lagi laporan gangguan dan sudah dilakukan perbaikan.
Dan besok paginya dirilis untuk terbang kembali.
Itu yang ada catatan di kami.
Saya tidak mengetahui persis, tetapi sebagaimana diketahui bahwa.
Bahwa engineer kami ada di pesawat itu terbang dan dia yang merilis pesawat itu.
Beserta teman yang ada di ground merilis pesawat itu untuk terbang.
Itu yang kita ketahui.
Jadi kami yakin mereka sudah bekerja secara profesional.